Desember 2022 menjadi momen bahagia bagi putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang.
Pangarep yang dinyatakan sah menjadi suami dari finalis Putri Indonesia 2022, Erina Gudono.
Pendopo Pura Mangkunegaran, Kota Solo, Jawa Tengah menjadi lokasi resepsi pernikahan pasangan Kaesang Erina.
Dalam sudut kota kali ini kita akan mengunjungi Puro Mangkunegaran atau Istana Mangkunegaran.
Nah, pura ini didirikan oleh Raden Mas Said atau Pangeran Sambernyowo.
Yang kemudian menjadi Mangkunegoro I yang memimpin Istana Mangkunegaran.
Meskipun di bawah kekuasaan dari Kasultanan Yogyakarta maupun Kasunanan Surakarta,
Namun Puro Mangkunegaran memiliki otoritas sendiri dalam mengembangkan wilayahnya.
Tahun 1946 baru bergabung dengan NKRI.
Dan hingga saat ini, Istana Mangkunegaran menjadi salah satu pusat kebudayaan di Jawa.
Sekaligus sebagai destinasi wisata di Kota Solo.
pura mangkunegaran merupakan istana untuk kandipaten mangkunegaran
Dilihat dari sejarahnya, Pura Mangkunegaran merupakan istana untuk Kadipaten Mangkunegaran.
Mangkunegaran sendiri merupakan pecahan empat kerajaan Mataram Islam melalui Perjanjian Giyanti tahun 17.
Humas Pura Mangkunegaran Joko Pramudia mengatakan.
Kompleks Pura Mangkunegaran menghadap ke selatan dan dibagi menjadi tiga halaman.
Kemegahan bangunan Pura Mangkunegaran nampak dari perpaduan arsitektur Jawa dan Eropa.
Ini kan tidak murni bangunan Jawa. Ini arsitekturnya seperti apa ini?
Nah, ini jadi ini bangunan konstruksi Jawa bercampur dengan adanya bangunan Eropa.
Jadi ini memang dikombinasikan bisa lebih asri, lebih bagus.
Dan merupakan ciri corak khas dari Mangkunegaran bahwasannya pada masa itu.
Itu sudah mempunyai kemajuan berpikiran seperti itu.
Pewaris asli dari Pura Mangkunegaran adalah seorang raja muda yang saat ini berusia 25 tahun.
Namanya Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegaran X.
Meneruskan kepemimpinan sang ayah.
Yang telah wafat 13 Agustus 2021 lalu.
Di bawah kepemimpinannya, Pura Mangkunegaran semakin terbuka untuk umum.
Masyarakat tak hanya menikmati keindahan dan kemegahan Istana Mangkunegaran dan sekedar jalan-jalan saja.
Namun juga mendapatkan pemahaman sejarah dengan detail.
Tentang sejarah bangunan Istana Mangkunegaran dengan bantuan tour guide.
Tadi kan sudah sempat berkeliling-keliling nih.
Tadi dijelaskan sama bapaknya yang.
Tentang Mangkunegaran, apa yang menarik Mangkunegaran ini buat Mbak?
Juga sebenarnya baru aware tentang adanya keberadaan Pura Mangkunegaran ini gara-gara.
Kawinannya Kaesang kemarin ya.
Terus ada kayak.
Ada Gusti Bria juga.
Jadi kemarin kayak tertarik juga sih.
Sebenarnya saya sempat kuliah di Jogja.
Jadi udah tahu tuh kalau misalnya keraton udah pernah ngunjungin.
Cuma untuk kayak keratonnya Solo itu kebetulan belum pernah.
Tertarik sih untuk kayak mengunjungi Pura Mangkunegaran ini kayak gitu.
Belum lama ini,
Pura Mangkunegaran membangun taman yang indah.
Namanya Taman Pracima atau Pracima Twin.
Taman ini telah dibuka untuk masyarakat umum pada 21 Januari 2000.
Wisata baru ini menawarkan keindahan taman penuh bunga.
Dan aneka pertunjukan sensasi.
Para pengunjung bisa mencicipi kuliner khas Mangkunegaran saat sarapan.
Atau makan malam.
Di restoran Praci Masana yang berada di tengah Taman Praci Matuin.
Beragam kuliner khas Mangkunegaran adalah pepes grameh kemangi.
Pitik goreng jangkep.
Bistik pitik bumbu opor.
Dan iga goreng komplit.
Ada juga makanan ringan seperti brubus,
Lidah sapi goreng.
Dan bakwan jagung.
Sedangkan untuk minumannya ada kunyit asam.
Es dawet selasih.
Semua hidangan ini merupakan sajian yang biasa disantap keluarga Mangkunegaran termasuk saat menjamu tamu.
Untuk bisa menikmati sajian menu ala raja ini,
Pengunjung hanya mengeluarkan biaya mulai dari Rp25.000 hingga Rp155.000 setiap satu menu.
Sedangkan harga tiket masuk untuk Pura Mangkunegaran Rp20.000 untuk wisatawan lokal.
Dan Rp40.000 untuk wisatawan mancanegara.
Nah, saat ini sudah ada 3 menu favorit dari keluarga Mangkunegaran.
Yang dikeluarkan oleh Pracima Twin Resto.
Untuk minumannya ada dawet selasih.
Seperti ini. Sedangkan untuk makanan ringannya ada brubus.
Burbus ini dari daging yang dicincang kemudian dibungkus dengan sawi putih.
Nah, menu utamanya adalah dendeng age.
Dendeng aki ini daging khas dalam yang sudah diberi resep khusus.
Pura Mangkunegaran tidak hanya menawarkan keindahan seni dan arsitektur saja.
Tetapi juga memiliki nilai sejarah yang sangat penting bagi perkembangan Kasunanan Surakarta. Sri Hartono, Fajar.